Sebanyak 22 wahana permainan meramaikan Trans Studio Bali.
Yang berada di Trans Studio Mall Jalan Imam Bonjol, Denpasar.
Puluhan wahana permainan di Trans Studio Bali ini terbagi dalam 5 zona.
Selain permainan di sejumlah wahana,
Sentuhan teknologi digital di beberapa titik menjadi unggulan tersendiri di Trans Studio Bali.
sebagai spot bersuah foto.
Di mana di dalamnya juga kita juga memperkenalkan culture.
Tetapi kita menyuguhkan keindahan atau kecantikan Bali itu melalui digital experience.
Itu yang membedakan dengan tempat-tempat lain.
Dan kita juga punya unggulan rides di mana ketika datang ke Bali,
Kita tuh bisa keliling Indonesia karena kita punya Flying Over Indonesia.
Di mana kita diajak para layang mengelilingi dari Sabang sampai Merauke.
Beberapa wahana menarik perhatian para pengunjung.
Seperti iFly, Bat Glider, Forbidden Temple, hingga bumerang yang menguji adrenalin.
Pengunjung sangat antusias dan merasa aman.
Lantaran masing-masing permainan diawasi dan mendapat pantauan petugas.
Liburannya memang ingin ke sini.
Waktu dulu rencananya memang tanggal 10 kan ke sini.
Karena bukanya tanggal 16.
Jadi kita undur sengaja supaya nunggu.
Kebetulan kan sekarang musim hujan nih.
Nah, di sini kan lengkap.
Jadi aman, ASEAN lagi, jadi nggak usah panas-panasan.
Seru sih, jujur.
Tapi emang agak serem.
Cuma seremnya tuh kayak nagih gitu loh, bikin kecanduan gitu.
Jadi pingin naik lagi terus.
Fasilitas yang tersedia di area Trans Studio Bali.
Perusahaan bagian dari CT Corp selaku perusahaan induk CNN Indonesia cukup lengkap.
Terdapat gerai makanan hingga gift shop.
Ada pula beragam pertunjukan spesial.
Seperti pertunjukan budaya dan tari-tarian.
Taman wisata satu ini akan menjadi destinasi alternatif liburan keluarga.
Khususnya di akhir pekan.
Dengan harga tiket masuk bervariasi mulai dari Rp150.000 bagi yang ber-KTP Bali.
hingga Rp275.000 bagi pengunjung umum.
Ayu Ngurah Dewi, Kartika Widowati, Denpasar.